Lu jangan marah ya.
Abang kemarin ke rumah sakit.
Kalau nggak sakit ngapain ke rumah sakit?
Ya makanya lu dengerin dulu.
Abang kemarin tes kesuburan.
Itu disuruh beliau.
Saya belum punya anak.
Apa yang mau distresin sih, Pak?
Stres itu bisa menimpa setiap orang.
Tapi yang saya dengar nih Bang Ojak ya.
Juga cara berhubungan.
Itu bisa mempengaruhi.
Tingkat kesuburan seseorang.
Saya takut mandul.
Misalkan Bang Ojak serius.
Lebih baik Bang Ojak.
Periksakan aja ke dokter spesialis.
Biar nggak deg-degan.
Iya deh, Pak.
Ntar saya seriusin.
Jadi Pak, saya permisi dulu ya.
Pak, beneran nih.
Oh, enggak, Bang Ojak.
Jakarta sudah terlalu macet.
Saya jadi geri.
Lebih baik saya pergi ke kampusnya naik kendaraan umum aja.
Sekaligus membantu program pemerintah.
Dalam mengentaskan kemacetan.
Tadi kan semuanya Bapak udah omongin.
Ya Pak, saya permisi ya.
Lu jangan marah ya.
Abang kemarin ke rumah sakit.
Ya makanya lu dengerin dulu.
Abang kemarin tes kesuburan.
Nih.
abang kemarin tes kesuburan
Abang kagak mandul.
Habis kita udah lama nikah, udah lama juga gak punya anak.
Makanya abang tes.
Sekarang kan abang udah periksa.
Abang pengennya lu juga periksa.
Yang, lu jangan marah dulu.
Abang kagak nuduh.
Hasil pemeriksaan dokter.
Lu juga kagak mandul.
Kapan lu periksanya?
Abis.
Ceritanya Mbah Sur.
Ti.
Usahanya yang kita dobelin.
Soal anak udah gak usah dipikirin. Yang penting kan kita udah ikhtiar, udah usaha terus.
Berdoa juga, Bang.
Kan abang juga berdoa.
Kayaknya semalam abang lupa doa.
Deh, ya kan? Cie cie mikirin nih ya.
Uang kursusnya udah ada belum? Itu dia. Papa kan dagangnya baru mulai. Baru pada kenal.
Ya udah deh, kalau gitu Bobby nggak usah kursus aja. Kamu harus tetap kursus, biar nggak kayak papa.
Bukan badannya, tapi bahasa Inggrisnya.
Ya udah, Pak, Bobby berangkat sekolah dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ya, Babe telat. Baru aja.
Bobby jalan. Mengapa? Itu dia, Be. Bobby minta duit buat bayar uang kursus bahasa Inggris.
Bagus aja gue telat.
Bunga, gue kaget tau.
Bang, bang, sepatu cuci apa? Kalau nih sepatu dicuci, terus abang pakai apaan? Orang
Sepatu ini doang. Ya pas libur, Bang. Ntar lu cuciin ya.